Minggu malam, 415 atlet ASEAN Para Games tiba di Indonesia melalui Bandara Adi Sumarmo Boyolali, Jawa Tengah.
Setelah berjuang dalam gelaran ASEAN Para Games di Hangzhou, Tiongkok.
Kedatangan atlet merah putih ini disambut langsung oleh Menteri Pemuda dan Olahraga Dito Ariotedjo.
Dengan mengalungkan bunga melati kepada para atlet dari 31 cabang olahraga.
Cabang olahraga catur menjadi penyumbang emas terbanyak dengan 10 medali emas.
Sementara atletik dan bulu tangkis masing-masing memberikan 5 medali emas.
Salah satu atlet olahraga catur, Khairunisa, mengatakan.
Dalam Asian Para Games kali ini, cabang catur hanya menargetkan sebanyak 5 medali emas.
Sementara pada cabang olahraga atletik lari,
Tantangan terberat yang dialami para atlet Indonesia adalah saat berhadapan dengan kontingen dari India dan Arab Saudi.
Karena catatan waktunya mendekati catatan waktu atlet Indonesia.
Memberikan 10 medali emas.

Kami itu kejar-kejaran sama Iran sama Vietnam.
Untuk yang paling berkesan di nomor 400 ya.
Karena hari pertama terus juga bukan spesialis, terus juga dapat medali emas.
Untuk kemarin lawan terberat dari India sama Arab Saudi.
Indonesia berhasil finish di posisi ke-6 pada klasemen akhir perolehan medali.
Atlet Merah Putih mengumpulkan 95 medali berupa 29 medali emas, 30 medali perak, dan 36 medali perunggu.
Pencapaian ini jauh melampaui target awal yang masuk dalam 10 besar dengan 19 medali emas, 23 perak, dan 25 perunggu.
Raihan ini menjadikan Indonesia sebagai negara Asia Tenggara yang berada di peringkat pertama.
dalam Asian Para Games di Hangzhou, Tiongkok.
Indonesia ini konsisten seperti yang saya sampaikan waktu pengukuhan.
Kita hat-trick sebagai juara umum di ASEAN.
Itu artinya kalian datang ke sana bukan sebagai hanya Indonesia.
Tapi selaku pemimpin negara Asia Tenggara.
Dan kalian membuktikan sekali lagi di Asian Games.
Bahwa kitalah yang tetap memimpin Asia Tenggara.
Dan hanya sedikit di bawah India.
Torehan prestasi atlet Para Games ini juga memecahkan
Rekor baru, yakni
Rekor Asian Para Games.
Dan dua rekor dunia.
Menpora menambahkan para atlet yang berprestasi akan mendapatkan bonus.
Yang nantinya akan diserahkan secara langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.